Hati-hati saat membeli buku cerita untuk anak-anak Anda.
Buku cerita yang bertujuan untuk mendidik anak kadang justru berisi muatan yang tidak sesuai untuk anak-anak.
Seperti buku berjudul Aku Berani Tidur Sendiri yang dinilai berisi muatan pornografi.
Masalah ini ramai dibicarakan setelah menjadi viral di media sosial.
Buku berjudul Aku Berani Tidur Sendiri, seri Aku Belajar Mengendalikan Diri karangan Vita Cakra.
Menjadi viral di media sosial.
Buku yang diterbitkan oleh penerbit Tiga Ananda ini dinilai mengandung konten pornografi.
Pihak penerbit menyatakan jika dalam penulisan buku tersebut,
Pihaknya sudah berkonsultasi dengan dokter anak dan psikolog.
Pihaknya mengakui jika masih terdapat kekeliruan yang membuat pembaca tidak nyaman.
Untuk itu buku tersebut telah ditarik dari peredaran sejak Desember lalu.
Bagi masyarakat yang ingin mengembalikannya, pihaknya berjanji akan menukar sesuai harga saat membeli.
Apa namanya, tujuan dari penerbitan buku ini.
Itu memang apa namanya pelajaran pendidikan seksual sejak usia dini kan begitu.
Dan proses penerimaannya pun sudah kita konsultasikan dengan dokter anak atau psikolog.
Hanya memang kami ada khilaf itu di pengemasan materinya.
Sehingga ketika para pembaca membaca buku itu kan menjadi kurang nyaman dan begitu.
Nah, jadi untuk kami mohon maaf.
Dan sebagai bentuk pertanggungjawaban kami, buku itu kita tarik semua dari peredaran.
Kejadian ini juga sudah mendapat respon dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
KPAI mengecam peredaran buku tersebut.